Rabu malam seorang pasien suspek virus corona di Surabaya, Jawa Timur yang meninggal dimakamkan.
Proses pemakaman pun berlangsung dramatis.
Jenazah diantar ke liang lahat oleh petugas rumah sakit yang mengenakan alat pelindung diri lengkap.
Proses pemakaman di tempat pemakaman umum Putat Gede itu dilakukan pada malam hari.
Keluarga pasien juga tidak diizinkan mendekat, mereka hanya bisa menyaksikan dari kejauhan.
Namun petugas penggali makam yang menurunkan jasad ke liang lahat hanya memakai masker dan sarung tangan.
Petugas makam mengaku tak menggunakan APD karena mendapat kabar itu mendadak.
Selama proses pemakaman, petugas menyemprotkan disinfektan kepada penggali makam dan petugas lainnya.
Sebelumnya pasien COVID-19 berjenis kelamin laki-laki berusia sekitar 50 tahun ini dirawat di Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Namun pihak keluarga pasien tidak bersedia memberi keterangan mengenai pasien dan proses pemakaman tersebut.